Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya bersama Ibu, bersama Ketua dan Pakar, Pak Kapus, Pak Sekjen, seluruh kawan-kawan lama, khusus lagi Pak Airlangga, calon Ketua Umum kita sekarang juga hadir. Kami semuanya dari DPD Partai Nasdem mengucapkan terima kasih atas sambutan yang penuh kehangatan. Saya pikir keinginan untuk itu sih ada aja.
Tinggal atur aja.
Kita minta barangkali bagaimana.
Kapan Ibu Mega ada waktu yang baik.
Suasana kebatinan sama.
Harapan penerimaan sama.
Jadi harapan kita bersama.
Mempunyai kepentingan untuk membawa misi.
Bangun kesadaran masyarakat.
Di dalam menyerap informasi.
Dan menjaga common sense.
Kepentingan stabilitas nasional.
Untuk bersama-sama membangun.
Kemajuan bangsa ini. Itu aja.